Assalamualaikum Mama, ini Dokter Maria.
Alhamdulillah, Papa udah boleh pulang. Yeay.
Pendakwah Yusuf Mansur langsung mengekspresikan kebahagiaan.
Setelah mendapat kabar dari dokter yang merawatnya di RSPAD Gatot Subroto, Jakarta Pusat.
Bahwa ia boleh pulang ke rumah.
Kabar bahagia tersebut disampaikan pria 44 tahun itu melalui akun Instagram miliknya.
Pimpinan pesantren Darul Quran itu mengaku bersyukur.
Akhirnya sembuh dari COVID-19.
Meski telah diizinkan pulang, Yusuf Mansur masih harus menjalani isolasi mandiri beberapa hari.
Yusuf Mansur mengumumkan jika dia positif COVID-19 pada 10 Desember 2020.
Ia sempat melakukan isolasi mandiri di lantai 2 rumahnya.
Bersama asistennya yang juga positif terinfeksi corona.
Baru 2 hari melakukan isolasi mandiri.
Yusuf dilarikan ke rumah sakit terdekat pada 12 Desember 2020 sore hari.
Kondisinya semakin memburuk.
Hingga terpaksa dilarikan ke RSPAD Gatot Subroto, Jakarta.